Gue yakin lo pasti.
Jangan marah ya.
Yanti emang orangnya kayak gitu.
Tapi Yoga yakin kalau suatu saat Yanti pasti ngerti.
Kalau mama juga sayang.
Gak, kamu kan pernah janji sama mama.
Kamu gak akan ninggalin rumah ini.
Kau masih pegangkan janji itu?
Yoga bakal nepatin janji itu.
Selama kamu masih ada di rumah ini.
Mama juga akan tabah ngadepin Yanti.
Suatu saat nanti Yanti pasti ngerti.
Kalau mama itu menantu yang terbaik yang ada di dunia.
Makasih ya susunya.
Dimarahin ibu lagi.
Suatu saat, ibu pasti akan berubah sikapnya sama saya.
Kenapa tiba-tiba Mama begitu yakin?
Yoga yang yakinin Mama, Pak.
Pasti sikapnya akan berubah terhadap saya.
Ibu udah, Bu. Ibu kan juga lagi sakit.
Kalau nggak dipijit, nggak dibalurin kan sakitnya nggak berkurang.
Kayaknya setelah minum obat juga nanti akan sembuh sendiri kok, Bu.
Ya udah, kalau gitu ibu buatkan teh anget dulu.
Gak, sorry banget ya. Kelakuan abang gue tuh memang kayak begitu.
Enggak apa-apa kok.
Gue udah mendingan kok. Thank you ya.
Ya udah, sampai ketemu besok. Bye.
Gue ke mana? Ke depan dulu ya.
Ntar kita ketemu di depan aja ya.
Ya, gue taruh tas dulu, nanti gue nyusul ke depan ya.
Seneng deh lihat lu sehat. Jangan sakit lagi ya.
Ntar kita ketemuan di depan aja.
Jangan lupa kuenya. Oke?
Ara pernah ngajak kamu ketemuan ya?
Kalau aku tahu pasti aku larang.
Karena orangnya baik kok sama aku.
Apa pun yang dikatakan Ara, kamu jangan tersinggung ya.
Kak Doni kok pikirannya negatif gitu sih?
Enggak lagi, gak ada satu kalimat pun yang bisa bikin aku tersinggung sama ucapannya Kak Ara.
Kak Doni urusannya semuanya lancar kan di sana?
Kakak jaga kesehatannya di sana.
Iyalah, gue udah siapin barongsainya.
Dia di pintu barat.
Siapin tanjidornya aja ya.
Ya, malam, Pak.
Yoga nih, Pak. Bapak bisa keluar sebentar nggak?
Kayak deket kolam renang, Pak.
Ada tamu yang komplain soalnya, Pak.
Untuk apa ada tamu malam-malam begini?
Lagi pula kan kita sudah mau tutup.
Kurang tahu ya, Pak ya.
Udah Bapak keluar sebentar aja, sebentar.
Ya sudah, sudah, sudah.
Katanya ada tamu mau komplain malam-malam begini.
Selamat ulang tahun.
Kita siapkan kue buat Bapak.
tuk tangan dulu dong
tuk tangan dulu
Tapi kalian tahu dari mana bahwa saya ulang tahun?
Oh iya dong, pasti tahu lah, Pak.
bapak udah umur tiga puluh lima
Udah tua, Pap. Kita harus tahu.
Nah, kita udah sediakan kue buat Bapak.
Bapak tinggal meniup.
Masih bisa meniup tidak?
Satu, dua, tiga.
Selamat Om sudah tua. Iya.
Komplain. Masalah komplain.
Pak. Oh ya. Siapa?
Nah, Bapak lihat nggak?
Ada yang salah nggak, Pak? Mana? Oh, Bapak lihat bawah. Itu.
Iya.
itu apaan pak
Rasain, Pak De.
Kamu masih tetap kurang ajar.
Kalau nanti lo ulang tahun, gue yakin.
Lo pasti dibalas 7 kali lipat dari tadi Pak Roy.
Udah lama deh.
Ngeliat kamu ketawa lagi.
ketawa terus ya
Pukul gue deh. Hah?
Pukul gue.
Pukul gue sampai lo maafin gue.
Kalau aja waktu bisa berputar.
Balik pas pertama kali kita ketemu.
Kita bisa saling terus terang kan?
Tapi gue tahu.
Kita bakal nyakitin Kak Doni.
Gue gak mau.